Eh, ada Roman picisan.
Gak mungkin juga gue bilang bensin motor gue habis.
Bisa tercabik-cabik harga diri gue.
Gue lagi olahraga aja.
Biar gak rese kayak lo.
Lu tuh ya pagi-pagi udah ngeselin.
Pantesan makin siang gue makin bete sama lo.
Tinggal 10.000 duit gue.
Besok gue makan gimana ya?
Gue yang gak enak.
Bungkus nasi sama telur aja ya.
Bentar ya.
Thank you.
Benda termahalmu adalah waktu.
Karena hanya sekali tak bisa diputar kembali.
Jadi aku berterima kasih pada Wulandari.
Untuk terbuangnya waktu.
Yang tak akan kembali.
Boleh juga tulisannya.
Sampai bikin anak papa tersenyum-senyum.
Yang kemarin datang kan?
Ada yang lain?
Oh, jadi anak papa di sekolah.
Banyak yang naksir ini.
Apa sih, Pa? Udah deh.
Besok papa mau.
Jadi kamu pulang sekolah besok.
Dan siap-siap ya.
Hei, Roman. Kenapa lagi kau? Uangku ludes.
Kau inginkan uang, bekerjalah, Man. Fik, aduh kau ini ya. Gimana aku mau kerja?
Aku kan masih sekolah.
Aduh, Roman, Roman.
Gunakanlah otak kreatif kau itu.
Nah, begini maksudku.
Kau menciptakan puisi.
Aku lagi ada proyek.
Aku sedang membuat bunga.
Nah, nantinya pembatas buku itu akan diisi dengan kata-kata.
Kata-kata dari gombalan kau.
Belajarlah dari tukang parkir.
Walaupun dia punya banyak mobil.
Dia tidak pernah sombong.
Karena dia tahu semua itu adalah titipan.
Iyalah itu fix.
Lalu ada lagi, ada lagi.
Karena sekeren apa pun.
Otak kau akan menjadi tumpul.
Jika kau adalah seorang pemalas.
Boleh juga tuh.
Eh, tapi bayaranku berapa?
Satu puisi.
Makin banyak yang kau buat.
Makin banyak yang kau dapatkan.
Eh, lu ngaca gak sih tadi?
Ya ampun Gina, ya udah ngaca lah.
Udah cantik unyu-unyu begini.
Tapi Yayang Roman ke mana ya?
Kok gak kelihatan sih?
Padahal gue janjian di belakang sekolah.
Gue udah bawa kucing dari dia.
Udah pakai shawl dari dia.
Eh, itu apa deh sih?
Selamat ulang tahun, Sisi.
Kemarin-kemarin itu hadiah pembukaan dari aku.
Dan hari ini.
Aku berikan hadiah utamaku, yaitu cintaku.
Kalau kamu tidak mau.
Bakar saja surat ini.
Tapi hati-hati nanti kamu kebakaran rumahnya.
Tapi kalau kamu terima cintaku.
Kamu datang lagi.
Sepulang sekolah nanti.
Ketemu sama yang Roman nanti.
Saya titip motor di sini ya.
Duh, bentar lagi bel.
Aduh, keburu gak ya kalau gue lari?
Aduh, kok ketemu dia sih?
Eh, ada.
Roman picisan. Kenapa? Habis dirampok.
Pok, mana motor lo?
Gak mungkin juga gue bilang.
Enggak. Gue lagi olahraga aja, biar sehat, biar nggak rese kayak lo.
Lu tuh ya pagi-pagi udah ngeselin. Pantesan makin siang gue makin bete sama lo.
Sorry, lu ada perlu apa sama gue? Kalau nggak ada, gue mau lanjut lari nih.
Gue mau nawarin bantuan sama lo. Kenapa?
Gimana kalau lo tarik nafas dulu, abis itu lari lagi deh.
Kalau misalnya lo gak tarik nafas dulu, bisa-bisa lo itu kehabisan nafas.
Terus akhirnya pingsan, mending kalau ada yang nolong lo.
Yaudah ya, dah.
Selamat lari-lari cantik.
Gak yakin gue. Gue sengaja lari karena olahraga.
Yeah.